Pandemi COVID-19 telah usai.
Indonesia hingga kini masih mengalami triple burden.
Yang memerlukan penanganan serius.
Penyakit infeksi new emerging dan re-emerging.
Seperti penyakit menular yang belum teratasi dengan baik.
Serta penyakit tidak menular atau PTM.
Yang cenderung naik setiap tahunnya.
Berdasarkan data BPJS Kesehatan tahun 2000.
Beban pembiayaan penyakit tidak menular.
Seperti jantung, diabetes, hipertensi, kanker, dan lain-lain.
Jumlah ini meningkat dibandingkan tahun 2000.
Yang mana beban pembiayaannya sebesar Rp17,9 triliun.
Dalam menurunkan kasus PTM ini.
Tentunya harus melalui pengendalian faktor resiko penyakit.
Tidak menular di masyarakat.
Dengan mewujudkan perilaku hidup sehat.
Untuk itulah, Kementerian Kesehatan.
Menggelar sosialisasi pembangunan kesehatan dan deteksi dini.
Penyakit tidak menular di berbagai daerah di Indonesia.
Salah satunya di Kabupaten Labuhan Batu Selatan, Sumatera Utara.
Pada tanggal 4 September 2000.
Dalam kegiatan sosialisasi tersebut,
Hadir dua orang narasumber.
Yaitu anggota Komisi 9 DPR RI.
Dr. Saleh Partaunan Daulay.
Dan Kadis Kesehatan Kabupaten Labuhan Batu Selatan.
Dr. Doni Irwansyah Dalimunte MKM.
Saya melihat bahwa ini kegiatan yang kita lakukan.
Adalah kegiatan yang sangat positif.
Dan juga sangat penting bagi masyarakat.
Karena ini adalah bagian dari gerakan masyarakat hidup sehat.
Kita berharap melalui kegiatan seperti ini.
Akan muncul kesadaran di masyarakat.
Bagaimana untuk menjaga dirinya.
Keluarganya dan lingkungan sekitarnya.
Agar semuanya sehat.
Ini merupakan satu inovasi yang sangat baik.
Oleh Kemenkes yang bekerja sama dengan
khususnya komisi sembilan
ini merupakan hal yang sangat produktif
9.
Ini merupakan hal yang sangat produktif.
Inovatif dan langsung menyentuh.
Ini menggugah masyarakat peran serta.
Begitu juga dengan kolaborasi.
Antara pusat dan daerah terlihat dengan nyata.
Kegiatan yang baik.
Bagaimana Kementerian Kesehatan.
Juga di belakang sana tadi membuka.
Cek kesehatan gratis seperti cek kolesterol,
Cek darah tinggi.
Dan lain sebagainya.
Orang yang memiliki kartu BPJS Kesehatan.
Apa pun tindakan kesehatan yang diberikan.
Mestinya itu tidak berbayar.
Melakukan gaya hidup sehat.
Dan memeriksakan diri secara rutin.
Ke puskesmas adalah kunci.
Untuk mencegah penyakit tidak menular.
Karenanya dibutuhkan kerjasama antara pemerintah,
DPR, dan semua pihak.
Termasuk masyarakat, untuk bersatu padu.
Bahu-membahu dan bergotong royong.
Untuk dapat meningkatkan.
Derajat kesehatan masyarakat Indonesia.